Tapi ingat, Raden.
Jangan sampai dia mengetahui bahwa kita di sini.
Mau apa kalian?
Dengan kondisiku saat ini.
Aku tidak mungkin bisa mengalahkan mereka.
Aku mencari cara untuk pergi dari tempat ini.
Siapa mereka sebenarnya?
Kenapa mereka sangat ingin membunuhku?
Kau sudah tidak berdaya.
Inilah waktu yang sangat tepat untuk menghabisimu.
Kau sudah tidak berdaya.
Inilah waktu yang sangat tepat untuk menghabisimu.
Aku terkena pukulan tenaga dalam, Rai.
Raden Kian Santang dan Syekh Nurjati.
Aku tidak mungkin berurusan dengan mereka.
Aku harus segera pergi dari tempat ini.
Kejar dia.
Dia ingin membunuhku.
Tolong jaga Yunda Rara Santang.
Berani sekali Paman Balapati meninggalkanku.
Ini tidak bisa dimaafkan.
Sebaiknya aku juga pergi dari tempat ini.
Sebaiknya aku tidak mengejar orang.
Aku harus menyembuhkan.
Raden Kian Santang berhasil mengejarku.
Aku tidak akan melukaimu.
Aku akan mengampunimu.
Ilmu kanuragan Raden Kian Santang sangat tinggi.
Jika terus aku di sini.
Aku pasti tertangkap.
Sebaiknya aku tidak mengejarnya.
Aku harus memastikan keadaan Yunda Rara Santang.
Selamatkanlah Yunda Rara Santang.
Terima kasih, Syekh Guru.
Jika tidak ada Rai dan Syekh Guru.
Entah apa yang akan terjadi kepadaku.
Mungkin saat ini aku sudah tiada.

banyak musuh mencari kita
Aku
banyak musuh mencari kita
Pas. Kita harus berhati-hati.
Banyak musuh yang

Iya.
Aku masih penasaran.
Siapa dua orang tadi yang ingin membunuhku?
Kita tidak bisa berlama lama di sini.
Karena masih ada tugas lain, Syekh.
Kita harus mencari Raka Walang Sungsang.
Rai, aku ikut denganmu.
Yunda harus kembali ke istana.
Ditemani oleh Syekh Nurjati.
Biar aku yang mencari Raka Walang Sungsang.
Aku tidak perlu dikawal.
Aku bisa kembali ke istana sendiri.
Raka Walangsungsang sangat membutuhkan kalian.
Istana sudah dekat dari sini.
Kalian tidak perlu mengkhawatirkanku.
Syekh Guru dan Rai Kian Santang.
Berangkat sekarang saja.
Jaga diri Yunda baik-baik.
Agar kami bisa menemukan Raka Walang Sungsang. Amin.
Kalau begitu aku pergi dulu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Anak buah. Jadi jangan.
Ke mana lagi kita mencari Raka Walang Sungsang?
Kita berdoa kepada Allah.
Siapkan arena pertarungan.
Sandika Gusti Prabu.